Juni 2023 akan menjadi momen nostalgia bagi para pecinta musik 80-90-an.
Konser Senandung Rindu akan digelar JK Studio bersama CNN Indonesia.
Menghadirkan sejumlah legenda musik tanah air dari masa itu.
Dian Piscesa, Obi Mesah, Hedi Diana, Meriam Bellina, hingga Chintami Atmanegara akan tampil dalam satu panggung. Mereka akan membawakan tembang-tembang kenangan.
Dan mengajak penonton bernostalgia. Heidi Diana akan membawakan lagu Bintangku Bintangmu. Dia juga akan tampil bersama para penyanyi seangkatannya.
Membawakan lagu bersama-sama dalam sebuah special performance. Ini persiapannya sungguh sungguh hebat, luar biasa ya. Karena dalam waktu satu bulan nih mesti kedebak-kedebuk nih.
Kebetulan juga, kebetulan banget di bulan Juni.
Tante ada senggang waktu kosong, jadi ya udah dikebut lah.
Persiapannya lumayan kedebak-kedebuk lah, pokoknya latihan.
Terus juga harus mempelajari lagu yang baru buat kita rame-rame sesama artis nanti.
Itu kan juga lagu baru kita bawain kan, lagu ciptaan Bang Obbie Messakh.
Habis itu juga kita terus harus.
Take vokal, habis itu latihan lagi, baru tanggal 3 kita muncul.
Pelantun lagu Tak Ingin Sendiri, Dian Piscesa.
Juga akan memeriahkan konser dengan lagu andalan dan suara emasnya.
Kalau di medsos saya.
Kebanyakan ya yang minta itu lebih ke Tak Ingin Sendiri sama Ku Coba Hidup Sendiri.
Kejutannya pasti senang lah saya karena reuni juga dengan penyanyi-penyanyi JK Record.
Yang tahun 80-an kita jalan bareng.
Konser Senandung Rindu ini mengusung konsep intimate concert.
Para artis akan tampil lebih dekat dan tak berjarak dengan para penonton.
Konser ini menjadi konser pertama JK Record.
Setelah beberapa tahun absen.
Sebagai pencetak musisi kenamaan tanah air.
JK Record ingin mengobati kerinduan para fans lewat konser ini.
Kenapa dipilih namanya Senandung Rindu?
Karena kita nih jualannya jualan memori yang dulu gitu, jualan.
Jadi pada saat mungkin dengar lagu ini kita dulu masih SMP kali.
Mungkin masih SD gitu loh.
Jadi kita jualannya itu membangkitkan memori.
Memori lama yang indah-indah dulu.
Supaya orang jadi ingat.
Mungkin yang sekarang kan udah jadi someone gitu ya.
Udah jadi mungkin jadi pejabat, jadi apa gitu.
Dan mereka juga kangen kan.
Pengen masa-masa kecil atau masa-masa dulu seperti apa.